Final BNI Sirnas A digelar di Gor Sudirman, Surabaya.
Sebanyak 57 atlet akan bertarung di sejumlah kelas seperti tunggal putra-putri, ganda putra-putri, dan ganda campuran.
Salah satu tim ganda campuran dimainkan oleh dua atlet dari dua klub yang berbeda.
Dan menurut aturan PBSI ini merupakan hal biasa bahkan di event internasional sekalipun.
Laga final BNI Sirnas A dimulai jam 10 waktu Indonesia Barat.
Tepat. Tiga lapangan di Gor Sudirman digunakan pada final ini.
Dari 1.295 atlet yang mengikuti laga, hanya 57 yang berhasil tanding di final hari ini.
Menurut pengurus Pusat Persatuan Bulu Tangkis Seluruh Indonesia, laga Sirnas ini memiliki total 5 seri.
Tiap atlet bebas mengikuti atau tidak tiap serinya.
Pencapaian di tiap seri akan menambah poin tiap individu atlet.
Final akan ditutup dengan penyerahan medali bagi para pemenang.
Usai seluruh pertandingan final akan digelar pertandingan eksibisi antara Ricky Subagja dan Tri Kusharyanto.
Final BNI Sirnas A digelar sejak pagi tadi di Surabaya, Jawa Timur.
Kita tergabung dengan jurnalis foto CNN Indonesia Andreas Wicaksono.
Selamat siang, Andre.
Andre, ada kejutan apa aja nih di gelaran final BNI Sirnas pada hari ini?
Ya, Andre, ada kejutan apa saja di gelaran final BNI Sirnas pada hari ini, Andre?
Oke, Benny, saya kurang.
Benny, suara Anda memang kurang begitu terdengar jelas karena di sini beberapa kali supporter berteriak-teriak.
Itu menandakan bahwa mereka sangat mendukung semua pemain yang berlaga di Sirnas A ini.
Hari ini final ini diikuti oleh 57 atlet yang sudah lolos di semifinal sebelumnya.
Ada beberapa kelas yang dipertandingkan.
Yaitu tunggal putra-putri, ganda putra-putri, dan ganda campuran tentunya.
Total semua akan ada 15 match yang dimulai pertandingannya dari jam 10 pagi sampai nanti jam
Nah, setelah itu akan ada eksebisi, lalu dilanjutkan dengan pengalungan medali.
Nah, Sirnas A ini adalah satu dari 5 seri yang akan dipertandingkan.
Perjalanan para atlet ini sebenarnya masih panjang.
Nah, bagaimana perjalanan mereka untuk nantinya akan sampai menjadi atlet nasional yang akan mewakili Indonesia di ajang internasional?
Saat ini saya sudah bersama Ibu Mimi Irawan sebagai Kabid Turnamen dan Perwasitan Pengurus Pusat PBSI.
Ibu bisa diceritakan bagaimana sebenarnya perjalanan mereka, adik-adik kita ini calon atlet nasional.
Bisa dibilang begitu Bu ya, dalam mengikuti Sirnas ini Bu.
Ya, baik, terima kasih.
Perjalanannya masih panjang.
Jadi bukan kalau hari ini juara langsung masuk di pelatnas.
Nanti tidak muat pelatnasnya, Pak.
Jadi ini masih ada dua event lagi yang akan mereka ikuti di Serang dan di Jakarta.
Nanti setelah itu nanti kita akan ada Sirnas Premier.
Di mana 32 besar ranking yang terbaik akan berlaga di sana mencari yang the best-nya.
Nah, nanti setelah itu tentu tim.
Pemandu Bakat dan Binpres PBBSI akan memantau siapa yang kira-kira yang dipanggil.
Untuk mengikuti seleksi untuk menuju pelatnas.
Karena setiap tahun pelatnas itu ada degradasi promosi.
Nah, itu kita lakukan adalah setelah rangkaian semua kalender nasional selesai.
Ditutup nanti itu dengan kejurnas sebenarnya, baru seleksi.
Setelah itu kan libur pergantian tahun.
Nah, kita harapkan dari sini cukup baik ya.
Artinya atlet-atlet yang ada sekarang ini cukup baik.
Masa depan Indonesia sebenarnya terhadap atlet bulu tangkis itu tidak kurang.
Cuma memang kita harus akui atlet putri ini yang masih kurang.
Jadi kalau dibilang 1 banding 5 menurut saya.
Ya maklumlah atlet putri kita sekarang kan fisiknya belum menunjang.
Kalau laki-laki ya putra sangat banyak.
Anda bisa lihat sendiri main mereka semangat.
Bayangkan ini hari supporternya ada datang dari Madura.
Ya, tapi ya saya senang-senang saja eventnya juga sukses begitu.
Baik, terima kasih banyak Ibu.
Semoga Sirnas kali ini sukses, nanti bisa terus mendapatkan atlet-atlet nasional.
Benny, tadi sempat ada pertandingan match ya antara Ubaid dan Jaden di court tengah ya, di court 2.
Itu yang menarik perhatian dan antusias dari penonton.
Ubaid itu berasal dari Madura.
Tadi berbondong-bondong, saya sempat melihat sendiri itu di kursi penonton tengah itu penuh.
Dan mereka menyoraki pemain pujaan mereka, Ubed.
Dan tidak salah, Ubaid akhirnya menang sebagai juara.
Benny, saya bisa sampaikan juga pesan untuk penonton.
Terutama Anda yang berada di Surabaya dan sekitarnya.
Di sini tempat duduk untuk penonton masih lowong banyak.
Silakan hadir ke.
Sirnas ini untuk menonton, menyaksikan, memberi dukungan kepada atlet-atlet muda kita.
Yang siapa tahu salah satu di antara mereka nanti akan mewakili Indonesia di ajang internasional.
Dan jangan lupa nanti akan ada pertandingan eksibisi antara Ricky Subagia dan Trikus Santo.
Baik, Andreas Wicaksono, terima kasih atas laporan.
Anda kita harapkan tentu dari pertandingan ini ada banyak bibit-bibit muda dan juga.
Tadi seperti harapan dari Mimi Irawan, Kabid Turnamen dan Perwasitan PBSI ini.
Juga ada muncul lebih banyak lagi atlet wanita karena tadi perbandingannya 1:5 begitu ya.
Masih kurang atlet wanita.
Jadi kita harapkan masih ada banyak bibit-bibit muda lagi atlet wanita.
Dan juga tadi Anda masih menyebutkan masih banyak tiket, masih banyak kursi-kursi kosong.
Dan pertandingan nanti masih ada yang akan digelar.
Bisa yang ingin mengikuti bisa datang ke final BNI Sirnas hari ini.
Terima kasih, Andreas Wicaksono.
Selamat bertugas kembali.